Lantunan solawat yang mengiringi tarian atau gerakan rodat ini dilakukan para peserta seni Hadrah Isyari di Masjid Al-Mubarok, Kabupaten Kediri, Minggu malam.
Mereka dengan lincah melakukan ketrek atau tepuk tangan dan rodat sambil mengikuti irama dari tabuhan terbang yang merupakan alat musik hadrah.
Baik tua, muda, dan anak-anak lakukan gerakan bersama-sama dengan penuh semangat dan kompak.
Meski kelihatannya mudah, namun tidak semua orang bisa melakukan ketrek dan rodat.
Apalagi memukul terbang, perlu latihan dan ketelatenan saat belajar.
Ketua Takmir Masjid Al-Mubarok Kiai Ali Imron mengatakan kesenian ini dilakukan untuk melestarikan warisan budaya kesenian Islami yang saat ini sudah mulai pudar digerus zaman.
Pihaknya.
Juga sengaja melibatkan anak-anak untuk menanamkan sejak dini kesenian hadrah kepada generasi penerus.
Supaya seni-seni yang islami tidak punah. Kemudian tadi ada juga peserta dari anak-anak dengan tujuan supaya anak-anak kita mengenal budaya-budaya yang religi, budaya-budaya yang islami.
Seni Hadrah Isyari didirikan dalam rangka memberikan wadah.
ketua takmir masjid al mubarak kiai ali imron mengatakan kesenian ini dilakukan untuk melestarikan warisan budaya kesenian islami yang saat ini sudah mulai pudar di gerus zaman